Indeks harga saham gabungan yang menembus level tertinggi sepanjang sejarah di level 5.910 kemarin diapresiasi oleh Presiden Joko Widodo.
Meski capaian IHSG fluktuatif, Presiden menilai bursa Indonesia memiliki potensi yang bagus untuk berinvestasi.
Presiden menyampaikan hal ini usai berkunjung ke gedung Bursa Efek Indonesia BEI Selasa pagi.
Presiden mencontohkan perbandingan aliran modal yang masuk selama tahun 2016 sebesar 126 triliun rupiah.
Sementara sejak Januari hingga Juni 2017, aliran modal masuk sudah mencapai angka 124 triliun rupiah.
Pemerintah akan mengajak perusahaan swasta asal Indonesia yang listing di bursa dunia untuk mencatatkan sahamnya atau dual listing di Bursa Efek Indonesia. Ya, kita.
pemerintah akan mengajak perusahaan swasta selain indonesia yang listing di bursa dunia untuk mencatatkan sahamnya atau dual listing di bursa efek indonesia